Juga usaha, nggak boleh ngeluh, nggak boleh marah-marah.
Gara-gara ember aja urusan jadi ribet begini. Makanya diinget. Ya kan saya lupa.
Apa kita telepon Sobri? Siapa tahu Sobri kenal montir deket daerah sini.
Nongkrong di warung Entin nggak? Udah nggak pernah lagi, Bu. Sekarang Bapak nongkrongnya
Di mana? Kalau nggak di sini di pos ronda. Ya udah. Iya, Bu.
Neng, tadi siapa aja teman-teman yang ke sini? Denny, Veronica sama Jennifer, mah. Ih, pasti Debbie.
Seneng banget ya.
Besok sering-sering aja ajak main ke sini teman-teman. Kalau perlu semuanya diajak ke sini.
Ya. Cuman jangan sampai ngerusak barang-barang. Kan kasihan teman-temannya Debbie mah rumahnya kecil-kecil.
Sumpek. Belum pernah lihat barang mahal kali mereka juga kan? Ya. Senyum atuh. Nah, gitu. Iya, Telepon siapa, Kum? Nelpon yang
Kalau ada orang.
Ya nggak gitu lah, Ceng. Gimana sih?
Kita nunggu orang lewat.
Kalau ada yang lewat kita tanya.
Bisa benerin mobil apa tidak? Atau tanya ada montir tidak? Begitu.
Makanya otak istri jangan perempuan aja, buntu.
Aduh ampun pedut, ini teh jalan sepi.
Jarang ada orang lewat.
Emang dari tadi kita nongkrong ke sini ada yang lewat? Nggak ada kan?
Udah kum telepon orang yang punya mobilnya.
Jangan telepon orangnya.
Kalau kita telepon, kita dituduh rusakin mobil ini.
Suruh ganti lagi.
Kum, kum. Ini airnya, kum. Kang Dadang, ceng.
Buat apaan, Doi?
Ya buat ngeguyur, buat ngedinginin mesinnya, Ceng.
Aduh ampun doi, bukan begitu maksudnya doi.
Terus gimana, Ceng?
Panjang kalau jelasin, Doi, kamu nggak akan ngerti. Ah.
Saya mau nanya, kamu dapat ember ini di mana?
Ini dari rumah penduduk, Kang Dadang, saya pinjem.
Yuk kita balikin ember sekalian nanya montir.
kalau kalian semua kaya
Ikut, terus siapa yang di mobil?
Ya saya nggak mau ditinggalin sama si pedut berduaan.
Kenapa harus sama Idoi sih, Kum?
Ya kan saya yang minjem embernya ke rumah penduduk, Ceng.
Pinter kamu, Doi. Tuh.
Makasih, Kang Dadang.
Mendingan sama Idoi daripada sama dia.
Sana yang jauh.
Kamu teh sewa di mana sih mobil ini?
Kamu disuruh nyari gak mau.
Bukannya nggak mau, Kum.
Cuman kalau saya nanti yang sewa.
Terus orang itu ngelihat saya.
Baju saya, sepatu saya.
Harganya teh bisa 10 kali lipat.
Lahir batin maafin cucu.
Kalau cucu punya salah.
Maafin Dede juga ya kalau ada salah sama kamu.
Ya udah tuh yuk masuk.
Duduk dulu ya.
Biar Dede siapin dulu ketupatnya.
Dede gak usah repot-repot atuh.
kamu masuk dulu
Suka gitu.
Tunggu sebentar ya, Cuk.
Minal aidin wal faizin.
Ya, maafin cucu kalau punya salah.
Orang dari Ciraos sudah pulang.
Kamu yang di Cidahu.
Baru dateng, cu.
Tadi teh cucu ketiduran.
Tadi Barnas ke rumah kamu.
Jangan sampai dia nipu kamu.
Cuk, ketupatnya teh udah siap.
Ih, malu atuh deh.
Masa baru datang udah makan.
Sejak kapan kamu malu di rumah emak?
Ayo tuh, gak usah malu-malu, cucu.
Untung kita pulangnya cepet ya, Tut.
Jadi sayur-sayur nggak basi.
Kamu mau dimasakin apa?
Nggak usah, Mams.
Besok aku boleh nggak ke tempatnya Papa?
Belum tahu, Moms.
Tapi kalau emang Moms nggak ngizinin gak usah, gak apa-apa kok, Moms.
Kalau mau ke sana, ke sana aja.
Mams gak marah?
Punya anak mau.
Harus sedih. Ya enggak lah, Tut, enggak apa-apa.
Kamu pasti bingung kan, Doi? Rumahnya yang mana kamu pinjemin ember?
Kok kamu tahu, Ceng?
Ya pasti tahu lah. Kamu kan orangnya lupaan.
Itu dong, jangan jadi pelupa terus.
Kang, punten Kang. Ini embernya Akang kan ya?
Oh, bukan, Kang.
Kalau gitu maaf ya Kang, terima kasih Kang.
Kalau gitu kita cari ke rumah yang lainnya, Cek.
Ya ampun, Doi. Kalau ada 100 rumah lagi,
Sampai pagi belum tahu nih ember punya siapa.
Ya nggak apa-apa tuh, Ceng.
Namanya juga usaha, nggak boleh ngeluh, nggak boleh marah-marah.
Ah, elah.
Gara-gara ember aja urusannya jadi ribet.
Siapa tahu Sobri kenal montir deket daerah sini.
Aduh, jangan atuh kum.
Kalau kamu telepon Sobri.
Nanti semua orang Ciraos tahu kalau kita terdampar di sini.
Mobilnya mogok di sini.
Itu memalukan, Kum.
Ya tidak apa, Dang.
Yang penting kan kita bisa secepatnya pergi dari sini.
Tunggu Aceng sama Idoi aja lah.
Ya, tapi Aceng.
Sama Idoi ke mana? Dari tadi tidak belum balik-balik juga.
Kamu sih nyuruh Aceng pergi.
Dia itu kalau ketemu perempuan, aduh, nggak balik-balik dia, Kum.
Kamu disuruh pergi gak mau.